Tim Reskrim Polresta Depok masih menyelidiki kasus snack bihun kering Bikini Snack.
Mereka memeriksa mahasiswi yang membuat makanan ini.
Beserta dengan empat orang yang membantunya di wilayah Sawangan Depok hingga Sabtu malam.
Mahasiswi ini sempat menolak diperiksa polisi.
Namun setelah polisi menunjukkan surat tugas, baru ia bersedia dimintai keterangan.
Selama 4 jam aparat kepolisian menginterogasi mahasiswi pembuatnya dengan status sebagai saksi.
Selain kepolisian, Badan Besar Pengawas Obat dan Makanan Jawa Barat melakukan inspeksi.
Dan menyita sejumlah bahan produksi bihun kekinian.
Polisi menelusuri kasus ini dari kemungkinan pelanggaran undang-undang industri.
Pasal pornografi, serta pemalsuan label halal.
Sementara itu, keluarga Pertiwi Darmawanti, pembuat snack bermerek Bikini,
Meminta maaf terkait kemasan yang dinilai memiliki unsur pornografi.
Pertiwi Darmawanti atau Tiwi pembuat snack bikini memberikan sanggahan tertulis yang dibacakan kerabatnya.
Heribertus terkait kontroversi makanan ringan yang diproduksinya.
Menurutnya, awal bihun kekinian atau bikini merupakan tugas sekolah bisnisnya yang dikerjakan berkelompok.
Tiwi juga menjelaskan dirinya tidak mengetahui cara mengurus perizinan sebuah produk makanan yang akan dipasarkan.
Ia juga meminta maaf jika kemasan makanan tersebut dianggap berunsur pornografi.
Untuk semua warga masyarakat yang telah menilai bahwa snack ini termasuk pornografi.
Apalagi disebut sebagai sebuah sindikat pornografi.
Saya meminta maaf atas kesalahan yang saya buat yang membuat masyarakat heboh.
Sekali lagi, dengan sejujur-jujurnya, saya tidak mengetahui kalau akan viral seperti ini.
Karena saya pun tidak berpikiran sampai menjurus ke hal-hal pornografi.
Karena gambar tersebut merupakan gambar.
Animasi, bukan gambar real.